Kita ke Surabaya. Warga Bulak Selasa siang digegerkan dengan penemuan benda aneh mirip jenglot di kawasan wisata Pantai Batu-Batu Kenjeran.
Demi menghindari keresahan warga, Jenglot akhirnya diserahkan ke kantor kecamatan.
Keindahan pesona alam Pantai Kenjeran ternyata menyimpan cerita mistis.
Terbukti Selasa siang sesosok makhluk mistis yang biasa disebut dengan jenglot ditemukan warga di kawasan wisata Pantai Batu-Batu Kenjeran, Surabaya.
Makhluk berukuran sekitar 40 cm itu ditemukan tergeletak di bawah pohon, lengkap dengan kotak kayu serta pembungkus kain kafannya.
Demi menghindari keresahan warga, jenglot tersebut akhirnya dibawa oleh petugas Satpol PP ke kantor Kecamatan Bulak, Surabaya.
Tadinya saya nggak tahu waktu di depan jembatan Surabaya itu ada warga yang melihat barang tersebut, istrinya terutama.
Dan istrinya juga itu takut mengatakan pada suaminya, lantas menghubungi yang dihubungi nggak ada.
Saya tugas di jembatan Surabaya itu.
Selanjutnya, benda menyerupai makhluk jenglot tersebut disimpan selama satu minggu di kantor kecamatan hingga diambil pemiliknya.
Sementara bagi pengamat supranatural, makhluk yang ditemukan di Pantai Kenjeran tersebut bukanlah jenglot.
Sebenarnya namanya Jenglot itu berasal dari unsur goib atau unsur jin.
Dan kalau unsur goib ini sampai kapan pun tidak bisa dinyatakan.
Yang goib biarlah tetap goib.
Sosok jenglot yang ditemukan di wisata pantai Batu-Batu Kenjeran sendiri cukup menyeramkan dengan memiliki ciri fisik seperti mayat kering berukuran mini.
Berambut panjang hingga menyentuh kaki, serta memiliki kuku dan taring panjang.